Kebakaran lahan gambut kembali terjadi di dekat perkampungan di Jalan Citra Lestari,
Kelurahan Simpang 3, Kecamatan Bukit Raya, Kota Pekanbaru, Rabu siang.
Kebakaran lahan yang terjadi sebenarnya sejak seminggu yang lalu dan sudah bisa ditangani.
Tapi karena cuaca ekstrim dan lokasinya di lahan gambut, titik api hidup lagi dan menjalar mendekati pemukiman.
Untuk memadamkan api, pemadam kebakaran Bukit Raya mengerahkan dua unit mobil pemadam dengan kapasitas masing-masing 8.000 liter air.
Jumlah personel yang bertugas berjumlah 10 orang dan dibantu oleh pemadam kebakaran Bukit Raya dan Tenayan. Didapatkan dari mana sejauh ini? Kalau di sini kan kita cari bang, yang terdekat kita cari aja. Untuk sementara sini nggak ada sumber air di sini bang. Itu yang buat kendalanya itu sumber air. Betul, sumber air. Ini sebenarnya bang kalau kita lihat sebenarnya kalau
Susah ya, sumber air seperti ini targetnya berapa lama akan selesai pemadaman?
Belum tahu kita Bang, kalau target untuk padamnya kita belum tahu nih.
Jadi sama-sama berdoa kita hujan cepat turun itu.
Dan kita langsung ke Pekanbaru Riau, sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Arman Helmi di sana.
Arman, selamat malam. Kami ingin tahu bagaimana kondisi di Kota Pekanbaru Riau setelah kami juga tahu bahwa kemarin Presiden sempat berkunjung.
Apakah ada perbaikan, Arman, di Kota Pekanbaru untuk kualitas udara dan juga penanganan karhutla di sana?
Baik, Reinhard, kita berbicara soal kualitas udara dulu malam hari ini.
Saya kebetulan sedang membuka aplikasi untuk Air Quality Index ataupun juga indeks kualitas udara yang ada di Kota Pekanbaru malam hari ini.
Di sini menunjukkan tertulis 220 ya, dan ini merupakan keterangannya sangat tidak sehat.
Setelah sebelumnya tadi juga saya mengecek.
Indeks kualitas udara di Kota Pekanbaru itu sempat mencapai 590 dan itu masuk dalam kategori berbahaya.
Nah, malam hari ini sudah menurun menjadi 220 dan ini levelnya juga sudah turun dari berbahaya menjadi sangat tidak sehat.
Namun ini bukan berarti satu perubahan ataupun juga hal yang baik seperti itu, karena memang tetap dianjurkan bagi warga di Kota Pekanbaru agar menggunakan masker untuk beraktivitas di luar rumah.
Dan lagi-lagi juga Reinhardt, ini himbauan dari pemerintah provinsi dan juga dari Dinas Kesehatan.
Karena keluhan-keluhan yang ada atau yang masuk di rumah sakit, puskesmas atau kepada tim medis.
Keluhan yang ada juga dari masyarakat adalah mereka mengeluhkan perih di mata sehingga juga ini diperlukan menggunakan kacamata pelindung pada saat berada atau beraktivitas di luar ruangan seperti itu.
Beberapa waktu yang lalu juga Presiden Joko Widodo sekali lagi sudah menyampaikan instruksi ataupun juga perintah kepada seluruh pejabat mulai dari pemerintah pusat, pemerintah daerah sampai ke jajaran terbawah agar tetap bersinergi bekerja sama untuk menanggulangi.
Kebakaran hutan dan lahan seperti itu, dan ia meminta agar pemerintah setempat, pejabat setempat untuk tetap responsif, proaktif untuk menyelesaikan kebakaran hutan dan lahan.
Tadi juga saya kebetulan menyaksikan langsung bahwa titik api masih berada di Provinsi Riau, dan untuk di Kota Pekanbaru sendiri tadi juga betul sudah diberitakan sebelumnya ada satu kelurahan di Simpang 3, Kecamatan Bukit Raya.
Seperti itu di Jalan Citra Lestari ada titik api di sana, di mana titik api ini sebenarnya sudah ditemukan sekitar 5 sampai 6 hari yang lalu.
Kata petugas pemadam kebakaran, di sana mereka sudah berhasil memadamkan, namun karena struktur ataupun juga kondisi itu adalah lahan gambut sehingga akan mudah terbakar lagi.
Mereka juga masih mencari sumber apinya berasal di mana, tapi yang pasti itu adalah hal yang sulit untuk mereka padamkan karena adalah lahan gambut.
Dan akhirnya titik api pun menyebar sampai ke dekat permukiman warga dan mau tidak mau tadi dua unit pemadam kebakaran dari Damkar Bukit Raya dan juga Tenayan.
Sebanyak 10 personil pemadam kebakaran dibantu dengan beberapa petugas dari BPBD Kota Pekanbaru juga turut untuk memadamkan titik api yang ada di sana seperti itu.
Pemerintah Provinsi Riau juga menyikapi dan juga merespons positif apa yang sudah diinstruksikan oleh Presiden Joko Widodo.
Mereka juga tetap saat ini melakukan berbagai perintah dari Presiden Joko Widodo dengan mendirikan beberapa posko kesehatan atau juga satgas, beberapa rumah singgah untuk menanggulangi.
Ataupun juga menyediakan kesempatan bagi warga masyarakat yang ingin mendapatkan pengobatan ataupun juga ingin berkonsultasi secara gratis untuk kesehatannya seperti itu.
Juga mereka tetap menyiagakan ataupun juga berkoordinasi dengan BNPB dan BPBD setempat untuk memantau teknologi modifikasi cuaca yang masih dan tengah dilakukan.
Yang berangkat dari Pangkalan Udara Rusmin Nuryadin menggunakan 6 helikopter waterbombing, 3 helikopter patroli udara.
Dan juga ada pesawat Hercules dan pesawat Kasa yang memuat garam kalsium oksida atau garam tohor seperti itu.
Kami juga barusan mendapatkan informasi bahwa ada Satgas untuk menangani Karhutla yang diutus oleh Gubernur DKI Jakarta sebanyak 65 sampai 66 orang untuk berangkat ke Pekanbaru membantu Satgas Karhutla yang ada di Provinsi Riau.
Ternyata menurut BPBD setempat, mereka bukannya tidak ingin menerima, tapi mereka menyarankan.
Agar supaya Satgas yang diutus oleh Gubernur Anies Baswedan dari Jakarta agar supaya ditempatkan atau ditugaskan ke daerah lain karena Satgas ataupun juga personil yang berada atau bertugas di Provinsi Riau masih jumlahnya masih lebih daripada cukup.
Karena kurang lebih kemarin juga kami mendata bahwa ada 5.809 petugas dari BNPB gabungan TNI Polri yang dikerahkan untuk menangani kebakaran hutan dan lahan yang ada di Provinsi Riau.
Baik, terima kasih Arman Helmi untuk laporan Anda langsung dari Kota Pekanbaru, Riau.
Dan memang penanganan kebakaran hutan dan juga lahan sampai hari ini masih jauh dari harapan.
Api masih sulit untuk dipadamkan dan dampaknya jelas masyarakat yang menjadi korban.
Kita yang tinggal di ibu kota negara misalnya memang tidak merasakan buruknya udara akibat karhutla.
Namun saudara-saudara kita di Kalimantan dan juga Sumatera, tadi kita sudah cek juga ke koresponden kami di lapangan, ini masih harus menghirup udara yang tidak sehat akibat kabut asap.
Pertanyaan mendasarnya adalah bagaimana sebetulnya negara dan juga pemerintah menangani petaka karhutla ini.
Dan mengapa ini terjadi?
Berulang kali. Kita akan bahas malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Abed Nego Tarigan, tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.
Selamat malam Bang Abed Nego.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan juga ada Mbak Maria Goretti, anggota DPD RI dari Kalimantan Barat.
Mbak Maria, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan sudah ada Mas Kiki Taufik, Kepala Kampanye Hutan Indonesia untuk Global Greenpeace.
Selamat malam, Mas Kiki.
Terima kasih sudah hadir.
Bapak Ibu, kalau kita bicara mengenai karhutla, ini sebetulnya bukan barang baru ya.
Sudah kerap terjadi.
Mungkin setiap tahun juga ada kasus kebakaran hutan dan juga lahan.
Tapi ini lagi-lagi ini cukup parah kondisinya yang belakangan terjadi.
Ini saya mungkin mau ke Bang Abed Nego dulu.
Dari sisi pemerintah sebetulnya bagaimana sih Bang Abed Tego?
Apakah memang ini terjadi berkali kali karena telat mengantisipasi?
Atau memang sulit sekali untuk mengatasi permasalahan karhutla di beberapa titik atau provinsi di Indonesia ini?
Ya, terima kasih.
Pertama itu memang situasi di
Lapangan kompleks ya.
Tapi saya mau sampaikan begini.
Setelah kebakaran hutan yang cukup besar, salah satu yang paling besar sepanjang sejarah kita.
Itu memang memberikan pelajaran yang cukup serius.
Bahkan presiden itu memberikan perhatian dan menunjukkan kekhawatiran yang luar biasa.
Bukan hanya karena persoalan di dalam negeri, tapi luar negeri juga sudah mempersoalkannya.
Seingat saya itu ada dua atau tiga kali forum internasional itu.
Yang presiden hadir itu juga dibicarakan oleh kepala negara yang lain.
Nah.
Oleh sebab itu juga memang di awal 2016 Presiden langsung mengeluarkan kebijakan untuk merestorasi gambut.
Melalui Badan Restorasi Gambut.
Jadi ini juga masukan dari teman teman masyarakat sipil.
Bahwa problem di kita itu kebakaran hutan dan lahan ini semakin parah karena memang berada di lahan gambut.
Seperti kita tahu tahun ini sebenarnya di NTT juga cukup besar.
Tapi di NTT kan tanah mineral.
Itu harus juga diselesaikan, tetapi dampak asapnya tidak seperti yang terjadi di Sumatera.
Pernah terjadi tahun 2015 menjadi pelajaran.
Apa yang bisa dipetik dari penanganan yang hari ini sampai sekarang kita masih lihat tampaknya masih belum maksimal?
Ya, tetapi memang perlu kita catat juga relatif 2016, 17, 18 relatif terkendali ya.
Nah, memang kalau kita lihat di luar dari kebijakan restorasi gambut itu penting.
Memang upaya penegakan hukum harus konsisten dilakukan.
Karena kita tahu bahwa salah satu yang memotivasi membakar lahan ini semuanya itu ekonomi.
gitu ya artinya ekonomi di mana biaya pembukaan lahan itu sangat murah
Di mana biaya pembukaan lahan itu sangat murah.
Kalau dengan membakar.
Dan ini masih insentif terbesar untuk orang melakukan tindakan membakar, membuka lahan dengan membakar itu.
Nah, sisi lain kita memang mengakui bahwa kita diwarisi dengan satu keadaan di mana banyak perizinan-perizinan.
Yang pertama tumpang tindih, kemudian tidak dikelola dengan baik.
Sehingga juga menciptakan daerah-daerah yang di dalam terminologinya itu sering disebut open access.
Yang ini yang juga memang jadi satu wilayah yang.
Banyak sekali nggak jelas siapa pengelolanya.
Jadi kompleksnya itu seperti apa Bang Abed Nego?
Kompleksitasnya itu di lapangan sangat kompleks gitu ya.
Kemudian juga di dalam konteks secara luasan juga memang menjadi satu tantangan.
Kita tahu bahwa kita wilayah yang memang salah satu negara yang paling luas lahan gambutnya.
Sisi lain kita diwarisi tadi saya katakan tadi, kita diwarisi dengan tata kelola gambut kita yang nggak baik gitu ya.
Yang sehingga memang dibutuhkan reform untuk itu.
Oke, sebelum saya ke Mbak Maria, saya ke Mas Iki dulu.
Bisakah kita terima penjelasan?
Dari Bang Abed tadi soal karena memang kondisinya kompleks sehingga ya apa ya, kita diwarisi dalam banyak hal.
Sehingga kemudian ini memang akan terjadi dan tahun ini memang cukup parah.
Ya, terima kasih.
Pertama saya mau sampaikan bahwa 2016, 2017 kebakaran tidak ada atau sedikit.
Itu bukan karena penanganan oleh pemerintah bagus.
Itu karena apa?
Tapi karena memang musimnya adalah musim basah.
Jadi La Nina di sana.
Adalah ujian sebenarnya apakah pemerintah sudah melakukan hal yang terbaik dalam hal penanganan karhutla.
Jadi 2015 harusnya menjadi pelajaran yang paling cukup signifikan buat pemerintah untuk melakukan pencegahan kebakaran.
Nah, yang jadi masalah adalah pemerintah sudah tahu masalah yang terbesar itu adalah di gambut.
Pada saat gambut kita terbakar, maka tidak ada satupun yang bisa memadamkan kecuali hujan.
Tapi kan sudah ada badan restorasi gambut.
Badan Restorasi Gambut sudah ada.
Tapi ini yang harus kita pertanyakan.
Apakah Badan Restorasi Gambut melakukan pekerjaan dengan baik atau tidak?
Kalau menurut kami tidak.
Karena ini buktinya kenapa kebakaran saat ini begitu besar.
Mungkin titik api nggak akan sebanyak dengan kalau kita bandingkan dengan misalnya saat ini di Amazon, kemudian di Kongo gitu ya.
Tapi karena titik apinya itu adalah berada.
Di wilayah gambut, di mana wilayah gambut di Indonesia itu dalam, maka asap yang ditimbulkan itu sangat pekat.
Oke, jadi Anda mau katakan bahwa pemerintah lalai ataupun kurang mengantisipasi pencegahannya?
Karena secara struktur harusnya secara strategi mereka seharusnya berpikir kalau memang masalahnya adalah di gambut, maka gambut itu harus diproteksi.
saya ke mbak maria kalau begitu
Bang Panel sebagai senator yang dari wilayah provinsi yang kemudian terdampak.
Parah dari kabut asap dan juga karhut lainnya.
Anda bagaimana melihat penanganan, pencegahan, dan juga kasus karhutla ini sebetulnya, Pak?
Ya, sebenarnya yang paling kita tidak antisipasi adalah pembukaan lahan secara besar-besaran, mungkin oleh corporate, tetapi mau murah gitu.
Dengan cara membakar.
Itu sebenarnya letak persoalannya.
Nah, tentu kalau saya bicara dari daerah, kami korban.
Penerbangan Pontianak Jakarta, Jakarta Pontianak itu off.
Sekian penerbangan tutup gitu.
Anggota-anggota terpilih legislatif itu yang akan ke daerah dari 5 provinsi di Indonesia, Kalimantan Tengah, Selatan, dan Barat, termasuk kami juga terkendala untuk terbang ke Jakarta.
Yang sementara sekarang jadi ibu kota negara gitu.
Jadi banyak sekali dampaknya.
Nah, bersyukur ada himbauan gubernur kepada 3 bupati untuk tidak boleh pergi.
Meninggalkan Kalimantan Barat.
Ada beberapa kabupaten gitu ya.
Ada 3 kabupaten.
Nah, itu kebijakan dari gubernur sebagai wakil kepala negara di provinsi.
Sekolah-sekolah diliburkan sudah sejak lama.
Nah, ada hal lain juga yang mungkin sebetulnya baik kita diskusikan.
Bukan mau menyalahkan tadi yang Bang Abed Nego ya.
Apa namanya, masa kemarau tahun ini itu terlalu panjang.
Lalu hujan memang tidak kunjung datang gitu.
Adapun kalau hujan.
Tiba kalau nanggung itu makin memperparah kondisi asap yang di lahan gambut.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Kiki tadi.
Gitu. Itu sebenarnya. Jadi itulah Merasa sebagai korban begitu akhirnya ya, Mbak. Iya.
Apa yang paling dirugikan bagi masyarakat di Kalimantan?
Kesehatan dan anak anak didik yang mestinya memiliki hak atau punya hak untuk bersekolah.
Mengalami apa namanya ya, pendidikan lah gitu ya.
Karena sekolah-sekolah baik di kota maupun di kabupaten.
Sekarang sudah tutup terus gitu.
Ada rumah sakit yang mau terbakar.
Karena kan jarak pandang nyaris 1 meter saja gitu.
Jadi kadang-kadang ya memang aspek kesehatan dan ancaman baru.
Kebakaran juga banyak.
Pasar Sintang itu terbakar.
Kemarin rumah sakit nyaris terbakar juga.
Syukur cepat diantisipasi.
Nah, kalau Anda melihat ini persoalannya artinya ada Pak?
Di pencegahannya atau di penindakannya atau bagaimana, Mbak Maria?
Pencegahan kalau saya sih ya.
Karena juga tidak ada satu kata tegas dari pusat itu terhadap oknum-oknum yang membuka lahan pada saat-saat seperti ini.
Saya harus sampaikan peladang kepada saya itu marah.
Karena peladang itu membuka lahan itu sangat sedikit.
Mereka punya kearifan lokal, local wisdom kita mengenalnya.
Dan sekarang ini.
Di Kalimantan Barat itu sudah tumbuh tanaman atau sayuran-sayuran.
Artinya mereka mengerjakan jauh sebelum bulan Agustus.
Sekarang sudah bulan September gitu.
Jauh sebelum bulan Agustus.
Artinya juga bukan mereka sebagai pelakunya.
Pastilah ini Korporasi.
Artinya Bang Abed Nego punya banyak sekali kritikan dan juga masukan dari rekan-rekan yang sudah hadir.
Sepanjang 2015 sampai hari ini memang pencegahan yang dilakukan.
Pemerintah baik pusat dan juga daerah seperti apa sih untuk lahan gambut ini?
Kalau per bulan ini sebenarnya kita udah nggak bicara pencegahan lagi.
Sebenarnya kita udah penanganan krisis.
Ya, kalau sekarang sih.
Sekarang udah penanganan krisis.
Jadi soal-soal perubahan struktural tadi yang banyak disampaikan dari Mas Kiki maupun Ibu Maria.
Nah, terkait dengan krisis yang ada sekarang ini, Presiden kan sudah menyampaikan tiga hal.
Pertama, memang diupayakan semaksimal mungkin.
Untuk bagaimana.
Modifikasi cuaca, waterbombing, dan penanganan di lapangan.
Kemudian yang kedua juga terkait dengan upaya penegakan hukum.
Memang kita tahu bahwa upaya penegakan hukum ini salah satu yang banyak dikritik.
Pertama itu misalnya dalam konteks pidana.
Dalam konteks administrasi sih ada beberapa ya, misalnya tahun ini sekitar kalau izin itu ada 71 izin.
dan perusahaan itu ada dua puluh enam
Tentu ini pasti jumlahnya akan nambah untuk itu.
Nah, penegakan hukum ini memang menjadi penting.
Tadi sampaikan oleh Mas Kiki, proteksi itu juga membutuhkan sumber daya seperti saya katakan tadi.
Kita punya gambut yang paling luas di dunia, salah satu.
Tapi sisi lain kita dengan menyatakan diproteksi saja, itu bukan berarti nggak akan ada yang mencoba mengakses itu.
Itu juga satu tantangan di kita gitu loh.
Misalnya mungkin teman-teman ngikutin berita bahwa.
Menteri LHK juga menyegel kawasan restorasi ekosistem.
Yang memang itu ada proyeknya, ada perusahaan yang mengelola dan perusahaan itu fokus kepada restorasi ekosistem aja.
Coba diakses untuk dimanfaatkan.
Ini yang memang hal hal seperti ini jadi tantangan besar kita.
Kalau di kami misalnya di kantor staf presiden soal bagaimana gambutnya harus dilindungi sebenarnya bukan diskusi lagi.
Karena dalam konteks kami Perpres Presiden misalnya.
Terus kemudian juga peraturan pemerintah tentang gambut gitu, itu level yang dikeluarkan oleh presiden ya.
Nah, ini memang jadi satu persoalan yang cukup serius.
Nah, sisi lain memang kami juga lagi mendalami apakah siklus 5 tahunan ini selain siklus karena konteks iklimnya.
Misalnya kami melihat misalnya hampir semua kepala daerah itu sedang lagi dalam.
Masa pergantian kepala daerah baru.
Nah, ini bukan soal ada sesuatu.
Tapi kami melihatnya misalnya apakah konsolidasi organisasi, konsolidasi sumber daya, konsolidasi isu strategis termasuk kahutla.
Adalah bagian yang cepat dikonsolidasikan oleh kepala daerah atau tidak.
Baik, jadi Bang Abed mau mengatakan bahwa pemerintah daerah juga harusnya punya peran yang cukup sentral untuk bisa mencegah karhutla ini.
Tapi ditahan nanti ya, Bang Abe. Kita harus break terlebih dahulu.
Bapak Ibu sekalian, kami akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan segera kembali usai jeda. Ya, Anda kembali di Prime News. Kita berlanjut tadi diskusinya ketika break, bahkan sampai memulai juga, menarik sekali. Saya ke Mas Kiki lagi kalau begitu. Tadi sudah dijelaskan juga oleh Bang Abed Nego ya, Mas Kiki ya, soal apa yang tadi Anda katakan. Sekarang juga fokusnya
Kalau dari tadi Anda katakan pemerintah ini lalai, lalainya dalam bentuk apa sebetulnya, Mas Kiki?
Apakah penegakannya, hukumnya kah, koordinasi antar daerah dan juga pusatnya kah, atau apa?
Oke, tadi saya sampaikan yang pertama dari sisi perlindungan gambut secara utuh ya.
Itu tadi Bang Nego sudah sampaikan, nanti setelah ini akan dibahas lebih lanjut lagi.
Tapi yang kedua yang cukup besar juga adalah penegakan hukumnya tidak serius.
Jadi memang pemerintah memberikan sanksi.
Banyak memberikan sanksi. Bukan.
Ada korporasi yang diberikan sanksi, ada yang ditangkap juga pelakunya, itu gimana?
Sekarang kalau pelaku yang ditangkap itu hanya pada pelaku operasional di lapangan.
Masyarakat yang ditangkap.
Sementara itu tidak ditelusuri siapa aktor di belakangnya.
Kemudian kalau dari korporasi itu hanya 3 dari korporasi itu yang izinnya ditarik.
Itu pun HTI.
Tapi tidak ada satupun dari perkebunan sawit.
Sementara ada Permen 15 2016 ATR BPN yang mengatakan bahwa kalau misalnya lahan itu terbakar.
Lebih dari setengahnya, maka HGU-nya harusnya dicabut.
Dan ini tidak pernah ada.
Nah, bahkan 2019 bulan Februari ini kita mengeluarkan sebuah report tentang 11 perusahaan yang sudah harusnya membayar denda.
Udah jatuh keputusan dari pengadilan.
Totalnya itu sekitar 18,9 triliun.
Sampai sekarang belum ada yang bayar.
Jadi hal-hal itu yang kemudian memperparah mungkin situasi ataupun.
Jera. Kalau 18,
9 triliun itu dibayarkan, dana itu cukup untuk merehabilitasi lahan gambut. Grand Mandiri Utama, tapi kan nggak etis disampaikan di sini kan.
Nah, kalau penindakan yang sekarang tengah dilakukan, menurut Anda apakah itu kemudian bisa cukup mengurangi dampak atau menyelesaikan masalah karhutla ini tidak?
Oke, kalau untuk yang saat ini.

Itu segera di inikan.
Tapi harusnya ada berlanjut.
Dan yang paling penting adalah transparansi.
Kita nggak pernah tahu sampai di mana nih pelaku pelaku kebakaran itu dihukum gitu.
Nah, transparansi ini juga bukan hanya dari situ, bukan hanya dari sisi hukum, tapi juga transparansi terhadap data.
Saat ini data-data kehutanan itu tertutup.
Terutama HGU, batas konsesi.
Kita tidak tahu bahwa yang terbakar kalau berita dari kemarin misalnya disampaikan ada
Hanya 80% di luar konsesi gitu ya.
Siapa yang tahu gitu.
Karena batas batas konsesi itu menjadi data konfidensial dianggapnya.
Padahal itu harusnya data publik yang harusnya dibuka.
Nah, itu yang jadi permasalahan menambah pertama mereka tidak ada efek jerak, kedua mereka dilindungi.
Ini maksud Anda dalam subkoordinasi KLHK ya, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, bukan atau gimana?
Baik KLHK maupun ATR BPN.
Karena KLHK mengeluarkan izin konsesi untuk HTI misalnya, kemudian HTR BPN mengeluarkan HGU.
Tadi Anda terhenti di soal sosial politik itu sebenarnya bagaimana?
Apakah tadi Anda mau katakan bahwa ini juga menjadi tanggung jawab dari pemerintah daerah sebetulnya sebelum ke pusat?
Atau seperti apa sih?
Kalau tanggung jawab itu pasti.
Yang menjadi concern kita terkait dengan momentum waktu ini.
Itu berkaitan dengan.
Seperti saya katakan tadi, momentum perubahan kepala daerah tadi itu tidak dibarengi dengan kecepatan.
Di dalam melakukan konsolidasi organisasi, konsolidasi sumber daya, dan kemudian juga konsolidasi isu-isu strategi.
Sehingga terbengkalai begitu.
Sehingga tadi itu ada ruang jeda yang bisa dikatakan misalnya tahun lalu benar agak lebih basah daripada tahun ini.
Tapi kalau nggak diantisipasi juga sebelumnya pasti tetap akan terjadi gitu ya.
Nah, misalnya kita lihat di dalam konteks inilah kenapa muncul pandangan-pandangan bahwa peran pemerintah daerahnya dipertanyakan oleh banyak kalangan.
Nah, ini yang menyebabkan juga menjadi latar belakang kenapa Presiden datang ke Riau tadi itu untuk mendorong proses konsolidasi lagi.
Karena sebagai informasi bahwa hampir setiap tahun presiden minimal untuk kahutla itu ada dua yang dilakukan beliau.
Pertama itu rapat kabinet terbatas.

Kemudian rapat koordinasi Kahutla.
Kalau rapat koordinasi itu memanggil semua bupati-bupati dan gubernur-gubernur untuk itu.
Nah, dengan target bahwa rapat terbatas tadi itu untuk menentukan strategi penanganannya, kemudian juga rapat koordinasi itu untuk bagaimana pelibatan pemerintah di daerah.
Nah, saya harus terbuka juga nyampaikan, misalnya di dalam beberapa perjalanan saya ke melakukan verifikasi lapangan begitu ya, di dalam konteks pemerintah daerah.
Banyak juga pimpinan-pimpinan yang ngurusin ini itu bukan orang yang cakap di bidangnya.
Dan bahkan beberapa daerah itu mengeluh kami terlalu cepat diganti kepala daerah, gitu ya.
Jadi ini satu keadaan yang faktual juga.
Misalnya kepala-kepala itu baru berapa belum sampai setahun udah digeser lagi jadi pimpinan di tempat lain.
Sementara untuk memahami karakteristik soal kebakaran hutan dan lahan ini butuh waktu dan butuh pengetahuan sendiri tadi.
misalnya seperti pemahaman tentang gambut itu nggak bisa dipahami dalam waktu yang terlalu lama
Dipahami dalam waktu yang sebentar. Sehingga ini memang jadi satu situasi.
Kemudian yang kedua, audit terhadap perusahaan-perusahaan memang harus bisa lebih digencarkan.
Terutama bagi instansi yang mengeluarkan perizinan.
Misalnya sesuai dengan ketentuan izin usaha perkebunan itu mereka mau membuka lahan, mau praktek apa pun tidak boleh menggunakan membuka lahan dengan membakar.
Itu undang-undangnya udah ada begitu.
Tapi Bang Abed Nego begini, tapi kan sebelum ke daerah kan tentu kan pusat juga punya tanggung jawab begitu.
Ada KLHK, ada ATR BPN tadi juga dikatakan oleh Mbak Siki, itu bagaimana? Evaluasinya seperti apa sih oleh Presiden?
Nah, ini yang saya katakan tadi itu ya, kita kan di dalam rapat-rapat terbatas dan rapat koordinasi tadi itu memang melihat perkembangan-perkembangan di lapangan.
Nah, terkait dengan evaluasi, kami memang melakukan pemantauan.
Misalnya kayak restorasi gambut itu, kita melihat sudah berapa sekat kanal yang dibangun, di kawasan hidrologis mana, dan lain sebagainya.
Tetapi kan presiden nggak akan masuk ke apakah tinggi muka airnya sesuai ketentuan. Itu.
Itu tentu ada di teknis. Itu memang juga misalnya kan pertanyaan kita kalau dari kantor presiden.
Kawasan gambut yang sudah tercover untuk dengan sekat kanal untuk pembasahan itu berapa luas? Nah, sudah di kawasan hidrologis mana?
Tapi apakah kualitas tinggi muka airnya itu memang kami nggak masuk ke sana.
Dan kita tahu bahwa tentu ini dilaksanakan oleh kementerian-kementerian teknis. Gitu.
Oke. Mbak Maria, catatan Anda bagaimana sebagai yang asli kemudian dari Provinsi Kalimantan Barat?
Apakah itu sudah menjadi solusi soal tadi penegakan hukum, koordinasi antara pusat dan juga daerah?
Kemudian mungkin kepala kepala daerah yang tadi Abang Nego katakan ini konsolidasinya kurang, itu bagaimana sebetulnya?
Ya, kalau saya melihat memang komunikasi atau koordinasi memang masih lemah.
Tapi saya juga tadi agak terganggu dengan Abang bilang bahwa ini bukan hal baru gitu ya.
Menurut saya ini baru karena waktu masih kecil kita nggak pernah mengalami seperti ini.
Baik-baik saja alam di Kalimantan.
artinya baru beberapa tahun terakhir ini
Baru beberapa tahun sekarang ini.
Mungkin tadi juga disebutkan ketika manusia itu menjadi makhluk ekonomik oriented, makhluk ekonomi banget gitu.
Jadi menurut saya memang kurang.
Ambil contoh di tempat kami masih ada satu bupati itu yang masih sempat ke luar gitu pada saat-saat genting seperti ini.
Nah, menurut saya itu karena gubernur adalah wakil pemerintah di.

nah menurut saya itu karena gubernur adalah wakil pemerintah di kalimantan barat

menurut saya masih kurang
Sebetulnya tidak berhenti sampai kepada antisipasi atau pencegahan.
Tetapi memang tindakan juga kalau sudah terjadi seperti sekarang ini.
Masifnya, berbahayanya, dan sudah parah banget kan.
Ini sudah jalan 3 minggu sekolah ditutup gitu.
nah yang anda lihat penindakan apa bagaimana sampai dengan hari ini

Ya sebenarnya masih tidak ada tindakan yang.

Brigjen polisi kami Kapolda itu sudah mengambil 66.
enam puluh enam orang dan lima belas perusahaan yang kemudian harus ditingkatkan kasusnya gitu
Orang dan 15 perusahaan yang.
Kemudian harus ditingkatkan kasusnya gitu.
Di sini sudah disampaikan sebagai.

Proses dua di antaranya sudah ditingkatkan ke penyidikan gitu.
jadi justru memang pihak di luar pemerintah daerah right ya
jadi justru memang pihak di luar pemerintah daerah right ya

Jadi kepolisian yang agak tegas. Kalau pemerintah daerah menurut saya.

Nggak tahu ya, mungkin corporate-nya adalah temennya gitu.
mungkin korporatnya adalah temannya gitu
kita nggak tahu kan
Mungkin itu juga harus disampaikan.
Nah, kalau polisi ya kita berharap ada pihak-pihak yang objektif melihat ini dan menuntaskannya gitu.
Kalau kepada kepala daerah ya mungkin saja itu temannya.
Atau dulu pernah membiayai waktu pilkada, kita tidak tahu.
Pilkada juga mahal sekali kan.
Dan kemungkinan itu ada ya begitu ya?
Ada banget.
Nah, dalam kondisi begini artinya masyarakat apa sih sebetulnya paling diinginkan dari pemerintah?
Baik di pusat juga daerah dengan kondisi yang sudah parah begini, Mbak Maria.
Ya, sebenarnya tindakan konkret misalnya tadi disampaikan.
Tapi memang agak sulit.
Sekarang ini yang terjadi, kepala-kepala daerah mengajak doa bersama.
Barusan tadi Kabupaten Landa, Ibu Caroline Margaret Natasa mengajak umatnya untuk berdoa bersama.
Orang sudah sampai pada irasional semua menurut saya ya.
Kapolda juga kemarin mengajak doa bersama.
Gubernur juga mengajak doa bersama.
Beberapa bupati mengajak doa bersama agar turun hujan.
Karena hanya hujan yang menjadi solusinya.
Maksudnya hujan itu pun hujan yang banyak gitu.
Kalau hanya sekedar hujan buatan, hujan buatan justru akan memperparah.
Gambut tadi sudah disebutkan dalam sekali.
Kalau cuma nanggung apa namanya air dibawa dari pesawat.
Mas Diki, semakin parah ya memang kalau kemudian ada hujan buatan.
Justru mungkin temporary solution begitu yang dilakukan.
Saat ini yang ingin saya sampaikan berdasarkan data BMG ya.
Bahwa musim kering ini akan berlanjut sampai dengan akhir Oktober.
Baru awal November kemungkinan hujan.
Mudah-mudahan yang berkuasa memberikan lain ya.
Jadi dikasih hujan.
Tapi yang harus dilakukan saat ini adalah bagaimana pemerintah memikirkan rakyat yang saat ini menderita di lapangan.
Jadi seharusnya yang pemerintah harus lakukan adalah membuat safe house.
Bahkan beberapa kawan-kawan di Kalimantan Tengah terutama menyuarakan bahwa pemerintah seharusnya sudah mulai menetapkan ini adalah bencana nasional.
Bahkan sudah harus dievakuasi.
Bahkan harus dievakuasi.
Hari Minggu kemarin misalnya di Kalimantan Tengah, menurut pantauan PM 2,5 itu sampai dengan angka 2000.
Padahal angka maksimalnya itu adalah tiga.
Jadi udah berkali-kali lipat dari bahaya dan pekat sekali.
Pencemaran udara ya.
Pencemaran udara.
Jadi kalau misalnya dibiarkan, ini bukan hanya masyarakat yang mati.
Tapi kita generasi muda di wilayah-wilayah.

Dan menurut penelitian, salah satu penelitian dari waktu itu dari dokter di UI ya.
Menyatakan bahwa kalau dia terpapar asap kebakaran seperti itu.
Waktu tahun 2015.
Maka baru hilang di paru-parunya itu setelah 15 tahun.
Bayangin sekarang belum selesai.
4 tahun berikutnya terpapar lagi.
Makanya kenapa ada ya bayi yang meninggal.
Di Sumatera Selatan.
Yang konyolnya adalah.
Gubernur Sumatera Selatan mengatakan.
Untuk membuktikan kita harus otopsi.
Itu betul-betul tidak ada nurani.
Nah, sekarang yang harus segera pemerintah lakukan adalah.
Bagaimana memikirkan rakyat yang saat ini ada di daerah-daerah.
Kalau tadi Mbak Maria katakan yang dilakukan sekarang irasional irasional.
Nah, yang rasionalnya kita tunggu Bang Abed Nego.
Jadi bagaimana setelah kondisi yang seperti ini?
Langkah konkret pemerintah ini.
Untuk mengurangi dampak.
Dan juga menyelesaikan masalah karhutla ini.
Seperti apa ke depannya?
Kita bahas nanti.
Kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Itu tadi.
Dialog mengenai petaka Karhutla.
Ini segmen terakhir untuk dialog.
Jadi nanti masing-masing narasumber akan menyampaikan.
Dan juga kita akan bahas soal solusi.
Karena tentu masyarakat di Kalimantan, di Sumatera ini sekarang butuh solusi yang jelas.
Begitu ya Bapak Ibu ya.
Untuk apa ya?
Karena udara yang mereka hirup sudah sangat parah.
Bicara mengenai solusi.
Pemerintah bagaimana, Bang Abed Nego?
Konkretnya ini sekarang apa?
Short term dan juga long term ya.
Agar tidak menjadi siklus 5 tahun.
Atau mungkin tahun depan ada lagi, ada lagi?
Kalau yang krisis ini seperti saya sampaikan tadi ya.
Ini sedang dilakukan upaya semaksimal mungkin.
Dan makanya di dalam rapat kabinet terbatas di Riau.
Itu Ibu Menteri Kesehatan ikut kan.
Itu memberikan tugas untuk bagaimana isu kesehatan bisa ditangani.
Karena pengurangan dampak itu menjadi sangat penting.
Terutama dampak terhadap warga.
Karena di beberapa media juga menunjukkan bahwa.
Pemerintah daerah ini mulai bergerak.
Untuk lebih intensif terkait dengan bagaimana mengurangi dampak ini.
Nah, terkait dengan dalam jangka menengah dan panjang gitu ya.
Pertama kan tadi sampaikan.
Bahwa gambutnya harus kita lindungi.
Presiden sudah mengeluarkan.
Kebijakan untuk merestorasi gambut.
Nah, ini kan sudah waktunya juga untuk nanti dievaluasi.
Soal kinerja restorasi gambut ini.
Plus minusnya di mana gitu ya.
Terus kemudian apalagi yang harus dilakukan.
Kemudian yang kedua.
Kinerja terkait dengan penegakan hukum.
Ini penegakan hukum lingkungan.
Banyak sekali kita kejebak ke pidana umumnya gitu.
Yang siapa yang membakar gitu ya.
Tapi pidana lingkungannya juga akan menjadi satu hal yang penting untuk ini.
Nah, undang-undang lingkungan hidup kita kan membuka ruang untuk itu.
Kemudian yang berikutnya itu.
Itu kinerja terkait dengan evaluasi perizinan.
Karena presiden juga melalui impres.
Itu sudah memerintahkan untuk dievaluasi perizinan-perizinan yang ada.
Terutama perizinan perkebunan kelapa sawit gitu.
Jadi tadi yang disampaikan oleh Mas Kiki itu kan permen.
Sebenarnya impresnya sudah ada tahun lalu itu.
Bahwa kebun-kebun yang terlantar.
Tidak dikelola, tidak produktif dan lain sebagainya.
Itu harus dievaluasi.
Karena itu jadi tidak sesuai pelepasan kawasan hutan dan seterusnya dan seterusnya.
Kemudian yang terakhir tentu perlu kita lihat lagi.
Sebenarnya hubungan kementerian, lembaga, dan daerah.
Di dalam konteks penanganan kahutla ini.
Evaluasinya apa itu?
Nah, ini yang memang mau kita dorong ke sana.
Saya hari ini baru menyampaikan rekomendasi terkait dengan evaluasi ini ke Pak Kepala Staf.
Untuk ini bisa dibicarakan segera dengan presiden.
Ini bisa segera dilakukan.
Karena jangan dikira setahun itu panjang.
Itu pendek itu gitu.
Karena nanti semester kedua tahun depan.
Udah ancaman kebakaran udah pasti ada lagi tuh gitu loh.
Dan kita tahu ini menjadi penting karena akan memasuki periode kedua.
Sehingga menteri-menteri, kementerian lembaga terkait yang punya pimpinan baru atau tetap apa pun itu.
Itu di periode kedua ini bisa nggak terjadi lagi.
Setidaknya kita bisa minimalkan semaksimal mungkin.
Nah, yang ingin saya sampaikan poinnya.
Soal kahutla ini memang presiden nggak merubah komitmen apa pun.
Terkait dengan penanganannya gitu ya.
Karena dampaknya itu secara politik, sosial, lingkungan itu nggak usah dibantah.
Meskipun tadi masih katakan pemerintah agak lalai ini, Bang Abed Nego.
Pemerintah dalam arti ini kan spektrumnya pasti luas ya.
Itu dalam arti itu nggak mungkin pemerintah yang dimaksud itu hanya.
Pusat saja begitu, atau daerah saja.
Atau bahkan lebih spesifik lembaga kepresidenan dalam hal ini presiden gitu ya.
Nggak akan seperti itu.
Tapi harus kita ingat juga bahwa sumber daya kita di dalam pengelolaan hutan dan lahan.
Ini juga memang jadi satu tantangan.
Saya mau cerita sedikit di Kalbar.
Misalnya, sebagai penutup.
Satu jagawana itu bisa menjaga 100 ribu hektar.
Ini juga jadi tantangan.
Artinya memang mendesain ada kelembagaan-kelembagaan di tingkat lokal.
Apakah itu dikelola oleh masyarakat, dikelola oleh negara, atau dikelola oleh korporasi gitu ya.
Semuanya ini harus memang punya kemampuan dan kecakapan di dalam pengelolaan tadi itu untuk mencegah kebakaran hutan dan lahan ini.
Mas Kiki, sebagai negara dengan yang punya
Lahan gambut yang cukup luas ini.
Melihat fenomena kebakaran lahan gambut belakangan ini.
Apakah ke depan kita masih bisa apa ya paling tidak.
Paling tidak yakin bahwa ini sebetulnya bisa kok diantisipasi.
Ini betul-betul bisa dihindari sehingga kemudian tadi Mbak Mari katakan.
Waktu kami kecil ini tidak ada hal hal kayak gini.
Itu bagaimana, Mas Diki?
Saya mengingatkan kembali.
Pada saat pertama kali Pak Jokowi terpilih tahun 2014.
Justru malah bersama Bung Abed Nego ini Pak Jokowi datang ke lokasi namanya Sungai Tohor.
Itu wilayah gambut.
Dan beliau betul-betul paham karena beliau berlatar belakang sarjana kehutanan.
Beliau sampaikan statement yang cukup kuat di situ bahwa lahan gambut ini harus selalu basah.
Karena kalau dia kering, maka akan mudah terbakar.
Kemudian 2015 kejadian kebakaran.
Tentu 2015 itu menjadi pelajaran yang sangat berharga sekali buat Indonesia.
Karena kita ruginya itu sangat besar.
Dengan 500 ribu orang terpapar penyakit ISPA.
Nah, dari situ ada langkah langkah yang dilakukan pemerintahan.
Nah, seperti yang tadi saya sampaikan.
Pemerintah tidak serius karena langkah langkah itu tanggung.
Ini adalah pelajaran.
ke depan gak boleh tanggung tanggung lagi
gak boleh tanggung tanggung lagi
Kalau mau proteksi gambut, proteksi gambut.
Presiden sudah sampaikan gambut harus basah.
Tutup semua kanal-kanal.
Dan itu bukan hanya kanal-kanal yang ada di, terutama kanal-kanal primer ya.
Di lahan-lahan di gambut-gambut yang gambut-gambut dalam.
Dan itu harus.
Ini kan ada evaluasi.
Tadi Bang Abed Nego udah sampaikan bahwa banyak sekali.
Presiden beberapa kali.
Dalam setiap tahun rapat seperti itu gitu.
Kenapa kejadian ini berulang?
Karena anak buahnya nggak dengerin.
Artinya baik itu BRG, KLHK, ATR BPN, Menteri Perkebunan, Pertanian gitu ya.
Mungkin tidak mengikuti instruksi presiden.
Artinya perlu dievaluasi.
Harus kayak gitu.
Bahwa beliau menyatakan bahwa pejabat yang tidak becus.
Yang tidak berhasil memadamkan atau menangani karhutla.
Nah, yang kedua adalah hukum yang berat.
Dan berikan sanksi yang berat untuk korporasi.
Banyak kebun-kebun sawit yang terbukti membakar.
Kalau perlu pilotkan mereka.
Dari 11 perusahaan yang belum bayar pajak, belum bayar denda.
Kalau mereka nggak mampu, maka pilotkan.
Kita bisa telusuri siapa pemilik berikutnya.
Kalau itu grup besar itu bisa ditarik.
Nah, itu akan memberikan efek yang jerah.
Sehingga perusahaan akan hati-hati sekali untuk ini.
Untuk paling tidak short termnya ini.
Bagaimana, apa yang harus dilakukan?
Mas Diki, oleh pemerintah.
Baik di daerah juga pusat.
Atau mungkin masyarakat ya.
Siapa pun begitu yang kemudian merasa bertanggung jawab terhadap karhutla yang terjadi ini.
Kalau saat ini kan tadi sudah disampaikan.
Ini adalah masa krisis nih.
Yang paling utama yang harus dilakukan pemerintah adalah menyelamatkan rakyatnya.
Jangan sampai kita punya rakyat baik di Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Sumatera gitu ya.
Terpapar kemudian mati gitu.
Kita nggak mau misalnya puluhan ribu orang generasi muda kita cacat gitu.
Kita nggak mau seperti itu.
Nah, segera lakukan tindakan nyata evakuasi atau bikin safe house.
Bikin rumah-rumah di mana atau terutama di pelosok-pelosok.
Kemudian sediakan tenaga kesehatan.
Sediakan oksigen yang murni gitu misalnya.
Dan itu sangat sulit sekali.
Kalau kita bicara misalnya sekarang di kota Palangkaraya, mungkin mereka beberapa ada air conditioner.
Tapi yang di daerah.
Tapi kalau yang di Mentangai, yang di Sungai Ahas misalnya.
Itu mereka nggak ada.
Bahkan listrik aja nggak ada.
Jadi mereka nggak ada tempat untuk escape.
Satu-satunya pemerintah yang harus bantu.
Apa yang perlu diberikan oleh masyarakat yang terpapar oleh asap karena karhutla ini?
Tadi Mas Kiki katakan perlu bikin safe house.
Bahkan mungkin dia harus dievakuasi karena kondisinya sudah semakin parah.
Anda sepakat dengan itu atau?
Gubernur kami itu sudah menginisiasi rumah oksigen tadi gitu ya.
Sudah menginisiasi itu dan itu baik.
Tapi memang masih banyak lagi.
Ibu hamil, orang tua, jompo, di rumah jompo, orang yang tidak, yang di panti asuhan segala macam.
Waduh, itu luar biasa.
Kalau Kalimantan Barat itu 14 kabupaten kota.
Ketapang parah juga.
Mau dievakuasi lewat darat, jarak pandang 1 meter.
Jadi tidak ini ya, tidak mudah gitu.
Memang di tataran teori kita berpikir.
Kalau ada bencana di sini ya evakuasi gitu.
Tapi juga saya menemukan kesulitan gitu.
Pakai mobil apa, pakai apa.
Caranya kalau naik pesawat, pesawatnya tidak bisa.
Ada pesawat dari misalnya dari Pontianak ke Sintang.
Tapi Sintang juga terpapar.
Jadi mau ke mana?
Mungkin harus berpikir planet mana gitu.
Jadi memang ini seperti kita mutung.
Tapi memang ya planet mana lagi ya.
Tapi kalau boleh saya bicara lagi, Stop pembersihan lahan dengan cara membakar. Silakan Mbak Maria. Dan itu kebanyakan memang di lahan gambut gitu. Di lahan gambut ini tadi karena gambut benar benar.
Disampaikan Mas Kiki bahwa ya biarkan saja gambut itu karena di dalamnya kan sebenarnya minyak bumi tadi tidak.
Disebutkan apa sih yang membuat ini terbakar? Di dalamnya minyak bumi gitu, minyak gitu. Sehingga makanya api yang ada di permukaan.
Memang mungkin dulu mungkin lahan sejuta hektar itu gagal.
Mungkin inilah alasannya juga gitu ya.
Agar tidak terjadi bencana.
Menurut saya jangan lagi berpikir kita mengolah lahan gambut itu.
Untuk apalagi kalau pendekatannya pakai membakar.
Dan kalau boleh juga.
Stop juga membuka lahan-lahan yang sekarang ini.
Ya tadi kalau dikatakan lahan apa ya terminologinya?
Lahan tidur kah?
Kalau menurut saya.
Tidak bisa juga dibilang lahan tidur.
Lahan tidur itu kan menurut perspektif pengusaha.
Padahal kan di atas lahan tidur itu ada pakis.
Pakis bisa dijual, dibawa ke Jakarta.
Tanaman ringan yang bisa juga dibawa ke tanaman obat.
Bisa juga dibawa ke Jakarta juga.
Cuma tidak semenarik, menguntungkan dibandingkan kelapa sawit dan yang lain-lainnya gitu.
Itu saja sebenarnya.
Lalu juga gini.
Saya mau minta tolong kalau boleh itu kita kan punya lembaga penelitian, lembaga pengkajian gitu.
Stoplah cara membuka atau land clearing tadi dengan cara membakar.
Itu saja sebenarnya.
Cari cara, ya agak sedikit mahal lah.
Nggak apa-apa gitu.
Karena ya mungkin solusinya cari planet lain.
Tapi kan nggak mungkin.
ada apa apa pertanyaan anda dari masukan dan juga kritik yang masuk
Isu-isu ini memang sudah di dalam radar kami ya terkait dengan penanganan ini karena setelah 3 tahun tadi itu dengan kondisi eksternal internalnya begitu.
Kemudian ada muncul ini, artinya kan butuh upaya lebih di dalam penanganan ini.
Tentu kami akan berupaya untuk bagaimana semaksimal mungkin.
Karena soal isu misalnya soal tadi copot mencopot kan, saya selalu menyampaikan pengalamannya dulu ketika juga SP.
Tiga keluar kan diganti juga Kapoldanya.
beberapa tahun yang lalu
Artinya situasi kayak gitu itu bukan sesuatu yang nggak mungkin juga.
Artinya kita masih lihat terus gitu ya terkait dengan proses ini gitu.
Kita tunggu Bang Abed Tego bagaimana pemerintah baik mungkin di pusat juga di daerah atau semua komponen yang bertanggung jawab ini melakukan aksi-aksi nyata ke depan.
Agar kemudian tidak ada lagi peristiwa-peristiwa karhutla yang seperti ini karena ini sangat merugikan masyarakat terutama yang terpapar kabut asap karena ini berdampak terhadap kesehatan.
Terima kasih banyak.
Sudah hadir Bang Abed Nego.
Mbak Maria, terima kasih sudah hadir.
mas sigi terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.